Laut mengkonfirmasi kebenaran munculnya gelombang di sebuah kolam renang milik TNI Angkatan Laut di Surabaya, Jawa Timur.
Yang viral di media sosial.
Banyak warganet mengaitkan gelombang di kolam itu dengan gempa dan tsunami yang terjadi di Palu, Sulawesi Tengah.
Namun peneliti geologi mengatakan hal itu tidak sesuai kaidah ilmiah dan diragukan kebenarannya. Inilah kolam renang Tirta Krida di kawasan landasan udara Angkatan Laut atau Lanudal Surabaya. Di sinilah
Saat menjelang tutup pada Jumat sore 28 September sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Gelombang terjadi selama beberapa menit.
Dia menyatakan tidak ada rekayasa dalam video itu. Tidak ada hubungannya sebenarnya antara gempa Yang tercipta di kolam renang itu bukan rekayasa dari alat apa pun, ya. Dan kolam renang ini pun tidak memiliki yang namanya alat pembuat gelombang atau pembuat arus, kita tidak ada. Adapun alat manual adalah untuk kalau sirkulasi.
Video dibuat oleh Iksan Zainuddin, pengurus kolam.
Iksan mengaku tidak menyebarkan video itu dan tidak menyangka videonya akan viral, apalagi dikaitkan dengan gempa dan tsunami di Palu.
Selama saya di sini, yang saya tahu selama ada gempa pasti air itu gerak.
Terutama kalau ada tsunami, pasti di atas 1 meter.
Kalau gempanya di atas, di bawah.
Hanya ombak aja, setengah keramik itu, keramik kolam itu.
Sementara itu, dalam rilisnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda, Jawa Timur menyebut,
Tidak tercatat adanya aktivitas kegempaan di wilayah Surabaya dan sekitarnya pada Jumat sore 28 September.
Karena itu, peneliti geologi Institut Teknologi.
November Surabaya mengatakan gelombang yang muncul di kolam renang Tirta Krida tidak logis.
Jadi memang di beberapa tempat kejadian itu seperti di Nepal, di Jepang kemarin pada waktu ada gempa memang ada kolam yang kocak-kocak seperti itu.
Itu kan jelas karena ada gempa, ada datanya, ada seismografnya. Nah,
Di sini, di kolam yang ada di Juanda ini, ternyata kita menurut dari BMKG itu tidak ada data gempa di situ.
Harus ada gempa.
Harus ada yang.
Yang membuat dia bocor sampai muncrat ke atas itu harus ada sesuatu yang menyebabkan itu.
Kolam renang Tirta Krida dibangun pada pertengahan tahun 90-an.
Fungsi utamanya adalah sebagai tempat latihan para siswa Akademi TNI Angkatan Laut.
Namun kolam ini juga dibuka untuk umum.